Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sebuah kota baru hadir di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Kota mini bergaya Eropa klasik ini langsung menjadi tujuan wisata bagi wisatawan lokal, luar kota, bahkan wisatawan dari luar negeri.
Di dalamnya pengunjung bisa berkeliling dan beraktivitas layaknya warga Eropa tempo dulu.
Kota mini di Lembang, Kabupaten Bandung Barat ini dibuat menyerupai arsitektur Eropa klasik.
Sebelum menjelajah dan menikmati keindahan kota, di sini disediakan baju yang bertema Eropa klasik atau European Traditional Costume.
Dengan harga sewa sebesar Rp75.000, pengunjung bisa menggunakan kostum ini.
Nah, gimana? Udah seperti orang Eropa sungguhan kan? Let's go!
Layaknya di sebuah kota sungguhan, di sini terdapat berbagai fasilitas umum, salah satunya bank.
Bank ini berfungsi sebagai tempat penukaran uang di mana segala bentuk transaksi di kota ini menggunakan koin.
Suasana Eropa pun semakin terasa.
Bagaimana tidak, setiap bangunan kental dengan arsitektur khas Eropa klasik dan menjadi buruan pengunjung.
Untuk mengabadikan momen dengan bersuah foto. Ya, memakai kostum dan mengabadikan.
Dengan berfoto menjadi daya tarik tersendiri untuk wisatawan domestik hingga wisatawan dari mancanegara.
Setelah puas berfoto, pengunjung juga bisa melakukan beragam aktivitas layaknya seorang warga di sebuah kota.
Seperti yang satu ini, salon. Saya pun tak mau ketinggalan.
Tak hanya arsitekturnya saja yang indah untuk dijadikan sebagai latar berfoto,
Di sini pun pengunjung bisa merasakan sebagai warga aslinya karena beragam aktivitas bisa dilakukan.
Salah satunya adalah mempercantik diri di salon ini.
Baiknya tata ruang kota menjadi salah satu faktor untuk meningkatkan indeks kebahagiaan warganya.
Tak hanya orang dewasa, kegiatan di kota ini juga menjadi sarana edukasi untuk si kecil.
Kunci sama ikan sama kacang panjang. Seru nggak? Seru.
Itu jadi konsepnya di mana anak-anak bisa tinggal seperti di dalam kota gitu.
Misalkan ada kita itu diam di dalam kota itu misalnya ya, ada aktivitas ke salon misalnya kayak gitu.
Nah, untuk lebih lanjutnya itu di sini aktivitasnya itu di dalam kota ada kegiatannya sama seperti kita diem di satu kota gitu.
Puas berjalan-jalan, saatnya makan.
Ada berbagai macam menu yang layak Anda coba seperti cheese spicy chicken, beef wagyu steak,
Beef saus barbecue, dan aneka roti.
Untuk memasuki kawasan Kota Mini, cukup siapkan uang sebesar Rp15.000 saja. Dian Permatasari, Kabupaten Bandung Barat.